Ini teman-teman.
Berkat lu pada.
Ah, bisa aja.
Kamu cepet sembuh gara-gara istri kamu kan?
Bella terlihat bahagia sekarang.
Aku belum pernah melihat dia tertawa.
Kondisi Pak Reno berangsur pulih dan membaik.
Ini semua karena cinta istri Pak Reno.
Yang selalu ada menemani.
Gimana sekolahnya?
Rajin dong, Pa.
Kenzo kan belajar terus.
Kita seneng banget, Pa.
Papa udah bisa pulang.
Papa juga senang bisa ketemu kalian lagi.
Biarin papa istirahat dulu.
Selama ini kamu gak pernah tidur di kamar berdua sama aku.
Sekarang kamu ada di sini.
Tapi aku tahu.
Pasti hatimu sebenarnya nggak ada di sini.
Kamu yang bikin Afif memberikan ginjalnya Gavin ke aku.
Entah apa yang terjadi sama aku.
Kalau nggak ada kamu, Bella.
Ya.
Kalau gak bisa tidur,
Biasanya kita harus ngelakuin sesuatu.
Kamu bisa main catur.
Dulu aku sering banget main sama papa.
Di sebelah situ ada papan catur.
Ayo, mau ngapain lagi?
Apa sih ribut-ribut?
Iya, berarti aku.
Aku ke distract gara-gara kamu.
Udah, kamu udah ngantuk belum?
Kita ronde kedua. Ya. Ya.
Sekarang kamu yang putih, aku yang hitam.
Ini air mata kebahagiaan yang aku inginkan.
Aku menyelamatkan Reno.
Kalau ginjal Gavin itu cocok dengan Reno.
Saya bisa bikin Reno tetap hidup.
Biarkan Gavin memberikan kehidupan untuk Reno.
nonsy tia kan belum makan
mau saya siapkan makanan

Bisa lah makan terus.
Mau
mau saya pergi
Ngapain kamu di sini?
Afif, udahlah biar aja.
Anaknya Gavin kan anaknya Cynthia juga.
Gavin kan sekarang udah gak ada.
Biar Cynthia yang merawat anaknya Gavin, gak apa-apa kan?
Mah, kita bisa kok besarin Vicky.
Cynthia tuh pasti pura-pura nangis.
Mama tahu kita bisa membesarkan Vicky.
Ini mau Cynthia pura-pura nangis atau beneran, ya udah biar aja lah.
Anak masih di bawah umur, udah seharusnya ibunya ngerawat.
Karin, aku tuh cuma mau tinggal sama anak aku sendiri.
Emang aku salah, Kak?
Aku kangen sama Siva dan juga Bella.
Ini teman-teman aku.
Gimana Reno? Udah sehat?
Lo pada. Ah, bisa aja.
Kamu cepet sembuh gara-gara istri kamu kan?
Bella terlihat bahagia sekarang.
Aku belum pernah melihat dia tertawa sebahagia itu.
Dan dia juga terlihat lebih cantik.
Ini semua salahku.
Padahal sebelumnya aku memilikinya.
Tapi aku bodoh membiarkan dia lepas dari sisiku.
Ngobrol di dalam kita.

Bella, kalau kamu masuk duluan, terus nanti aku nyusul nggak apa-apa gak?
Emangnya kamu mau ke mana?
Aku ada meeting di dekat sini.
Gak lama kok, cuma 10-20 menit.
Ya udah nggak apa-apa kalau gitu aku tunggu di dalam ya.
Saya Reno Widarjo, mau tanya pesanan saya udah jadi?
Sebentar ya, Mbak.
Saya bereskan mejanya dulu.
Selamat ya, Bella.
Selamat atas hidup dan suami baru kamu.
Tapi asal kamu tahu, setelah pisah dengan anak-anaknya,
Afif begitu menderita.
Sedangkan kamu di sini malah bersenang-senang.
Kamu udah pesen?